Seluruh anggota Paskibraka yang dikukuhkan di Istana Merdeka Selasa sore.
Berasal dari 38 provinsi di Indonesia.
Masing-masing provinsi diwakili oleh dua orang paskibraka.
Yakni anggota laki-laki dan anggota perempuan.
Sebelum dikukuhkan, para anggota Paskibraka mengucapkan janji.
Yang dipimpin oleh Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP, Yudian Wahyudi.
Presiden Jokowi kemudian menyampaikan pernyataan pengukuhan untuk para anggota Paskibraka.
Dengan memohon ridho Allah yang Maha Kuasa.
Pada hari ini saya kukuhkan pasukan pengibar bendera pusaka.
Yang akan bertugas di Istana Merdeka pada tanggal 17 Agustus tahun 2000.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa memberikan rahmat dan kemudahan dalam tugas negara.
Kemudian Presiden Jokowi secara simbolis menyematkan lencana pengukuhan.
Kepada anggota Paskibraka asal Provinsi Kalimantan Tengah, Kachina Ozora.
Kacina merupakan siswa SMA Negeri 2 Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Para anggota Paskibraka ini sebelumnya telah menjalani seleksi dari tingkat kabupaten.
Kemudian lolos ke tingkat provinsi.
Dan akhirnya menjalani pelatihan di tingkat nasional selama satu bulan.
Nah, ini tentu merupakan kerja yang sangat berat, melelahkan, dan penuh dinamika di lapangan.
Tapi kami bersyukur tidak ada insiden yang berarti.
Karena BPIP baru saja menangani ini baru tahun lalu.
Baru dua, ini tahun kedua.
Nah, tapi alhamdulillah tidak ada insiden yang berarti.
Bahkan kami sangat tersentuh karena banyak sekali, kalau saya tidak salah 9 dari pasukan ini.
Mohon maaf, berasal dari keluarga yang kurang mampu.
Pengukuhan diakhiri dengan pemberian selamat kepada anggota Paskibraka oleh Presiden.
Wakil Presiden, dan tamu undangan.
Sambil menyalami dan mengucapkan selamat,
Presiden Jokowi juga terlihat menanyakan daerah asal dan memberikan semangat.
Fikri Adin, Jakarta.